Tembok beton setinggi 3 meter ini tak mampu membendung luapan api yang merembet dari depo Pertamina Plumpang, Jakarta Utara.
Permukiman warga yang persis berada di belakang depo luluh lantak dilalap si jago merah Jumat malam.
Seperti ini kondisi pasca kebakaran depo Pertamina Plumpang.
Bila kita lihat puing-puing yang masih tersisa dari rumah warga, sisa kebakaran.
Dan untuk menunjukkan bagaimana jarak dari depo Plumpang itu sendiri, sangat dekat sekali.
Titik tempat saya berdiri sekarang ini dengan jalan hanya sekitar 3 hingga 4 meter saja.
Anda sudah bisa lihat tembok depo Pertamina Plumpang yang relatif masih tidak rubuh.
Kemudian jangankan rumah yang ada di depannya.
Di sini pun adalah rumah warga yang berupa kontrakan yang bahkan menempel di dinding depo Pertamina Plumpang ini.
Peristiwa itu menyisakan duka.
Orang meninggal dunia dan 49 lainnya mengalami luka bakar.
Angka ini berpotensi bertambah.
Lantaran pencarian korban masih berlangsung.
Lina dan Zai, warga Tanah Merah Rawabadak ini, mengais puing-puing sisa kebakaran.
Berbalut duka atas meninggalnya anggota keluarga, mereka berupaya menyelamatkan barang-barang berharga di balik timbunan puing.
Bu Lina, ini pagi ini sedang mencari apa, Mbak?
Kalau masih terselamatkan dokumen aja, Pak.
Iya, dokumen lagi cari.
Mohon maaf, waktu kejadian Ibu di mana?
Saya lagi kerja.
Ada anggota keluarga yang terkena.
Kita turut berduka cita ya Bu ya.
Ibu yang kuat.
Lina dan Zai kini mengungsi di rumah kerabat mereka.
Secercah harapan mereka lontarkan.
Berharap bantuan pemerintah.
Kan kita mau ngebangun lagi ya biayanya dari mana, Pak, gitu.
Harapannya untuk bisa dibangun seperti itu ya Pak?
Terus bagaimana juga nasib keluarga saya itu yang meninggal gitu, Pak.
Siapa tahu kan ada apa gitu dari pemerintah.
Pemerintah tengah menyusun rencana jangka menengah terkait penataan buffer zone.
Atau jarak obyek vital nasional dengan permukiman warga.
Septiadi Pradana.